Kita tahu dari literatur.
Bahwa perubahan yang terjadi.
Dapat mengurangi tingkat sianida.
Tetapi biasanya tidak akan.
Mengurangi hingga pada tingkat.
Sampai hingga pada tingkat.
Yang tidak dapat dideteksi.
Dan juga pada lambung.
Sebagaimana dapat Anda lihat.
Barang bukti nomor lima.
Yang diambil dari lambung.
Hanya 0,20 miligram per liter.
Padahal kalau memang benar-benar.
Seharusnya sampai 1000.
Miligram atau lebih.
Atau dalam hitungan ratusan?
Dan juga barang bukti nomor 5.
Sekarang saya akan kembali.
Mengacu pada barang bukti nomor 4.
Karena cairan lambung tersebut diambil.
Tak lama setelah kematian.
Artinya ini semestinya tidak mengalami.
Sianida seharusnya dapat terdeteksi.
Hal yang lainnya.
Adalah bahwa diketahui.

Bahwa sianida dapat dihasilkan.
Pada kurun waktu pasca kematian.
Oleh karena itu.
Bahwa keberadaan cyanida.
Pada barang bukti nomor.
Diakibatkan oleh cyanida.
Akibat perubahan pasca kematian.
Dan sekali lagi.
Saya juga akan mengacu pada literatur.
Yang terkait dengan.
Di bidang toksikologi.
Sudah lama sekali.
Yaitu tahunnya
pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Tetapi temuan-temuan yang terdapat di dalamnya.
Sampai sekarang belum pernah ada yang.
Disanggah atau dibantah.
sekarang saya akan membaca paragraf
Sekarang saya akan membaca paragraf.
From.
This article.
Dari tulisan ini.
Dari hasil simposium ini.
dari hasil simposium ini
Diagnostik forensik dari keracunan sianida akut.
Jadi artikel ini mengatakan.
diangostik forensik dari keracunan cyanide
Dihasilkannya.
Sianida pasca kematian.
telah didemonstrasikan terjadi
Telah didemonstrasikan terjadi.
Dan isi lambung dan usus.
dan isi lambung dan usus
Tingkat-tingkat yang dapat ditafsirkan.
Atau diinterpretasikan sebagai.
Dapat dihasilkan dalam kurun waktu beberapa hari.
Kira-kira sebesar satu.
Sebesar 1 mikrogram per mililiter.
Dan saya kira diterjemahkan sebagai liter.
Sebetulnya 1 miligram per liter.
Kalau diterjemahkan ke liter.
Miligramnya dijadikan liter.
Jadi dari artikel ini.
Bahwa sianida sebesar 0,20 mg yang terdeteksi.
Pada barang bukti nomor 5.
Dapat diakibatkan oleh.
Diagnosis forensik dari keracunan sianida akut.
Dan paragraf yang saya baca tadi.
Adalah berkenaan dengan.
Dihasilkannya sianida pasca kematian.
kualitas narkotik harian
Masih ada?
Saudara.
Ini adalah rangkuman.
Yang pertama adalah.
Hasil pemeriksaan klinis.
Dari korban yang tidak sadarkan diri dalam waktu sekitar 2 menit setelah.
Setelah mengkonsumsi minuman yang diduga mengandung sianida.
So one is that the clinical present, sorry, clinical.
Presentation is not typical.
Hasil pemeriksaan klinis tidaklah khas.
Untuk keracunan cyanida.
Dan kemudian yang kedua.
Tidak dilakukan otopsi.
Natural cause of death. Tidak dilakukan otopsi.
Untuk dapat mengesampingkan.
Penyebab kematian alami.
Hasil toksikologi juga tidak bersifat konklusif.
Atau tidak menyimpulkan adanya keracunan sianida. And in fact,
Dan pada kenyataannya.
Is not due to cyanide poisoning. Ini bukan diakibatkan oleh keracunan sianida.
And this is based on.
Dan ini didasarkan pada.
Hasil pemeriksaan klinis yang tidak khas.
Tidak ditemukan adanya toksisitas.
Pada perubahan pasca kematian.
Declaration.
Warna kulit berubah menjadi merah terang.
Dan adanya bau sianida.
Satu-satunya perubahan yang diuraikan.
Adalah kemungkinan terjadinya erosi.
Atau pengikisan pada lambung.
yang dapat saja
Yang dapat saja.
Yang dapat diakibatkan oleh perubahan pasca kematian.
Dan kita juga mendapatkan hasil toksikologi.
Yang tidak mendukung.
Karena hasilnya adalah negatif untuk empedu.
Dan juga negatif untuk cairan lambung.
Dan kadar yang rendah pada lambung.
Tidak ada pemeriksaan pasca kematian yang dilakukan.
Terjadi penundaan dalam pengumpulan spesimen toksikologi.
Contradictive toxicology.
Results. Ada hasil-hasil
Hasil toksikologi bersifat kontradiktif.
Dan oleh karena itu.
Penyebab kematian tidak dapat dipastikan.
Saya akan menyebutkan bahwa penyebab kematian.
Tidak dipastikan atau tidak ditentukan.
Baik.
Sebelum saya bertanya lebih lanjut.
Supaya in line dengan konklusinya.
Kalau saudara mengatakan tadi.
Tidak bisa dipastikan kematiannya karena cyanida.
Tapi saudara telah menjelaskan tentang hal-hal.
Yang berkaitan dengan ketiadaan cyanida.
Di liver, di lambung dan sebagainya.
Maka apakah saudara bisa mengatakan bahwa
Kematian ini.
Bukan karena sianida.
Saya akan mengatakan bahwa.
Sangat besar kemungkinannya.
Kematian ini tidak disebabkan oleh sianida.
Sangat besar atau bisa dipastikan bukan karena cyanida?
Dalam situasi ini, ya.
Bukan karena cyanida ya.
Baik, saya akan lanjutkan pertanyaan saya.
Ini adalah presentase yang saudara telah lakukan.
Sekarang saya akan memulai tentang.
untuk membuat berkaya
untuk membuat berkaya
untuk membuat berkaya
untuk membuat berkaya
untuk membuat berkaya
am.
Pengadilan ini.
Maka saya akan mulai dengan.
Prosedur dari otopsi.
Now, this is
Apa sih otopsi itu sebenarnya?
apa sih otopsi itu sebenarnya
An autopsy is examination.
Of the body.
Otopsi adalah pemeriksaan.
Untuk menemukan penyebab kematian.
And if
Dan dalam keadaan.
Keadaan lain.
Bahwa kematian tersebut diakibatkan oleh.
bahwa kematian tersebut diakibatkan oleh
Mekanisme yang dicurigai.
mekanisme yang dicurigai
Jadi kalau ada.
Seorang ada korban.
Yang tidak di rumah sakit umpamanya.
Tapi mati dibawa kepada saudara sebagai.
Apakah untuk mengetahui kematiannya itu?
Saudara harus melakukan otopsi.
saudara harus melakukan otopsi
Ya, tentu saja, terutama apabila
Masih berusia muda.
Karena penyebab kematian ada bermacam-macam.
Dan sebagaimana telah saya sebutkan sebelumnya.
Kematian tersebut dapat saja.
Dan meskipun demikian kita tetap harus mengetahui.
Apa penyebab kematian?
Bukan hanya bagi kepentingan keluarga yang bersangkutan.
bukan hanya bagi kepentingan keluarga yang bersangkutan
Tetapi dalam kasus.
Dalam keadaan-keadaan tertentu.
Karena korban masih muda.
Maka yang bersangkutan mungkin meninggal dunia.
Yang diturunkan, maaf.
dan apabila kita melakukan
Kita melakukan.
Pemeriksaan pasca kematian.
Kita dapat memberitahu keluarganya.
Apabila kita menemukan.
Atau penyebab kematian.
Yang diakibatkan oleh.
Keturunan atau genetika.
Selain itu juga harus dilakukan.
Secara lengkap dan menyeluruh.
Korban yang bersangkutan masih muda.
Kemungkinan-kemungkinan kematian toksikologi.
Jadi kalau umpamanya.
Seperti dalam kasus ini.
Kalau hanya diambil sampel.
Apakah itu menurut saudara?
Sudah memadai atau tidak?
Saya kira ini tidak memadai.
Sebagaimana didemonstrasikan dalam kasus ini.
Saya menemukan bahwa penyebab kematian.
Tidak dapat disimpulkan.

Apakah saudara berpendapat juga?
Golden standard atau bagaimana?
Ya, saya kira demikian.
Jadi tanpa otopsi tidak bisa.
Tidak bisa ditentukan kematian seseorang.
Dalam kasus ini sudah pasti.
Tidak dapat ditegakkan penyebab kematian.
Kalau tidak dilakukan otopsi.
Pertanyaan yang selanjutnya adalah.
Yang sangat surprise buat kami.
Karena sudah hampir.
delapan belas kali kami bersidang
Kami bersidang.
Kami tidak pernah membicarakan tentang.
Bukti yang nomor 4.
Terus terang aja.
Bahwa ternyata itu adalah.
Pertanyaan saya adalah.
Walaupun tadi sudah dijelaskan.
Saya mau ingin melihat.
Kalau di sana negatif.
Apakah kalau negatif?
Lebih kurang 70 menit.
Sejak kematian korban.
Apakah masih memungkinkan?
Bisa menjadi positif.
3 hari umpamanya.
BB barang bukti nomor 4 itu?
Tadi telah saya jelaskan.
Kalau dia terjadi dihasilkannya.
Sebentar kita supaya terang.
BB nomor 4 itu apa, jaksa?
Yang diambil dari tubuhnya Mirna.
tujuh puluh minutes setelah dia meninggal
Saya ulangi dulu ya.
Jadi cairan lambung ini.
Yang dua kontainer itu.
Sebagian daripada itu.
Diserahkan, disita oleh polisi dari Dermawan.
Yang itu dalam pipet.
Yang jumlahnya 0,1 ml.
Itulah yang diperiksa.
Jadi BB4 itu awal.
Hasilnya adalah negatif.
Kalau toh bisa.
Menjadi positif setelah 3 hari.
Itu diakibatkan karena.
Yang tadi setelah dijelaskan yaitu.
Cyanida pasca kematian.
Cairan lambung yang tadinya negatif.
Bisa berubah jadi positif?
Saya tidak berpikir demikian. Tidak mungkin ya? Tidak mungkin.
Diambil dari cairan lambung.
Apakah mungkin karena kecilnya
Jumlah ini bisa mengakibatkan.
Tidak bisa dideteksi hasilnya.
Hal yang pertama adalah bahwa.
Saya bukan ahli racun.
Saya bukan toksikolog.
Tetapi saya tahu bahwa.
Instrumen yang peka atau sensitif.
Jadi kalau digunakan alat analisis.
Maka meskipun jumlahnya sedikit.
Itu masih dapat dianalisis.
Tetapi hal yang paling penting di sini adalah.
Adanya hasil otopsi yang dikeluarkan.
Adanya hasil toksikologi yang dikeluarkan.
By the toxicologist.
Oleh ahli racun atau toksikolog.

Oleh karena itu, maka saya asumsikan.
Bahwa hasilnya adalah valid.
bahwa hasilnya adalah valid
ya di lembaga saya
Ya, di lembaga saya.
If I send a sample.
Kalau saya mengirimkan sampel.
Dan mereka tidak dapat menganalisisnya.
dan mereka tidak dapat menganalisisnya
Hash. Maka.
Saya akan mendapatkan kembali hasilnya sebagai.
Tidak memadai untuk dianalisis.
Yes.
Jadi kalau sudah ada hasilnya.
Itu confirm berarti bisa.
Berarti hasilnya ada begitu?
The result is already there, then.
Meaning that the result is valid. Valid.
That is what I assume, ya. Ya itu, ya begitu.
Itu asumsi.
Atau bagaimana?
You said assumption.
My conclusion, because it's a signed report. Ya.
Ya, itu adalah kesimpulan saya.
Karena laporan ini sudah ditandatangani.
Ya, demikian dulu.
Ya, kita isoma dulu.
Karena sudah memunculkan.

Nanti kita buka lagi sidang pada pukul.
19.
We will resume at.
7 p.m. Ya. Sidang skors.
Ya, memang sidang lanjutan kasus.

Bersianida dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso yang
Ke-18 ini memang mulai masuki agenda mendengarkan keterangan saksi yang dihadirkan oleh pihak terdakwa alias Jessica.
Sejumlah keterangan memang nantinya dinilai akan meringankan terdakwa.
Dan yang kali ini dihadirkan oleh kuasa hukum adalah Beng Ong, merupakan saksi ahli patologi forensik dari Australia.
Karena tadi memang kita lihat bersama setiap penjelasan atau setiap kesaksiannya selalu diterjemahkan juga oleh pihak penerjemah.
Begitu. Kurang lebih yang disampaikan tadi adalah memaparkan hasil toksikologi yang selama ini juga menurut pihak kuasa hukum cukup mengejutkan.
Karena tidak pernah dibahas tentang barang bukti nomor 4 tadi.
Seperti yang disebutkan tadi bahwa sianida negatif, arsenik negatif, dalam empedu, dalam lambung, dan lain sebagainya.
Dan mengacu pada barang bukti ini disebutkan saja bahwa dalam lambung Mirna ditemukan 0,2 mg per liter sianida.
Yang ini menurut penilaian dari ahli patologi forensik.
Tadi dinilai terlalu kecil sebagai penyebab kematian.
Karena biasanya ciri-ciri menurut ahli patologi tadi, biasanya ciri-ciri orang yang meninggal akibat sianida.
Dalam lambungnya terdapat sekitar 1.000 atau bahkan 1.000 lebih miligram per liter sianida.
Karena itu yang bisa menyebabkan kematian.
Dan tadi saksi ahli patologi forensik tadi, Beng Ong tadi mencontohkan dua kasus.
Dan rata-rata dalam hasil analisis dari.
Kasusnya, dalam hasil analisis tubuh yang didapatkan memang kandungan sianida selalu di atas 1000 mg per liter di dalam lambungnya.
Selain itu, menjawab pertanyaan kuasa hukum terdakwa, Beng Ong juga menyimpulkan bahwa kematian Mirna bukan karena sianida.
Jika mengacu pada data-data atau hasil toksilogi yang dihasilkan oleh kepolisian.
Dan kemudian yang dihasilkan oleh pihak yang berwenang.
Kemudian pertanyaan selanjutnya dari kuasa hukum terdakwa bahwa perlukah kematian.
Seperti Mirna ini dilakukan lewat otopsi untuk mengetahui penyebabnya.
Beng Ong menjawab sangat perlu.
Bahkan jika kemudian hanya diambil melalui sampel saja.
Maka sebenarnya tidak akan cukup untuk menjelaskan penyebab dari kematian Wayan Mirna Salihin ini sendiri.
Nah, kita tahu bahwa sejauh ini kasus dari Wayan Mirna Salihin, kematian dari Mirna ini.
Belum melalui sebuah otopsi karena ditolak oleh orang tua dari Wayan Mirna Salihin.
Dan inilah yang coba diajukan.
Oleh kuasa hukum terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Ya, demikian tadi keterangan saksi ahli patologi Beng Ong.
Saksi ahli tadi menyebut beberapa hal seperti yang saya jelaskan sebelumnya.
Dan mulai hari ini sidang ke-18 ini mengagendakan keterangan saksi yang dihadirkan oleh pihak dari Jessica Kumala Wongso sebagai terdakwa.
Sidang ini akan berlanjut lagi pukul 19 waktu.